Pergolakan antara operasi taksi konvensional dengan operator transportasi online.
Diam-diam terus memanas hingga sekarang.
Setelah terdiam lama, kini pemerintah kembali merevisi 11 poin melalui Permenhub nomor 32 tahun 2016.
Tentang penyelenggaraan angkutan orang dengan kendaraan bermotor umum tidak dalam trayek.
Uji coba publik akan diterapkan pada 1 April mendatang.
Lalu apakah dampak revisi peraturan ini bagi para operator online?
Kami akan membahasnya dalam segmen The Analyst.
Dan telah hadir bersama kami Managing Director dari Grab Indonesia, Mas Ridzki Kramadibrata.
selamat sore mbak jem
Menarik juga ini operator online ya. Sebagai operator online, kini pemerintah kembali mengeluarkan revisi peraturan baru.
Ada 11 poin, kita akan melihat poin-poin apa saja yang direvisi oleh pemerintah kali ini.
Ya, satu itu adalah jenis angkutan sewa.
Dua adalah kapasitas silinder mesin kendaraan, batas tarif angkutan sewa khusus.
Kuota jumlah angkutan sewa khusus, kewajiban STNK berbadan hukum, dan masih ada 6 lainnya.
Ini sebenarnya yang paling dibebankan kepada operator atau yang merasa paling membebankan operator tuh yang mana saja sih, Pak?
Ya, jadi sebelumnya kita berterima kasih kepada ada dua ya.
Pertama kepada pemerintah Indonesia yang sudah menyediakan payung hukum untuk transportasi publik online.
Lalu juga kepada.
Masyarakat Indonesia yang perhatiannya sangat besar terhadap ini karena memang ini sudah menjadi bagian kebutuhan sehari-hari masyarakat perkotaan biasanya.
Dari 11 poin ini banyak poin-poin yang tentunya kami sangat berterima kasih karena artinya itu membantu membuat transportasi publik secara online ini menjadi hal yang legal.
Hanya saja kami melihat ada tiga poin yang kami melihatnya masih sangat berkeberatan.
Melihat dari sisi publik, yaitu melihat dari sisi pengguna, penumpang maupun mitra pengemudi.
Apa saja poin-poin itu yang bagi kami, yaitu nomor satu penetapan batas tarif atas dan tarif bawah.
Kemudian jumlah kuota kendaraan.
Yang ketiga adalah kepemilikan STNK yang berpindah bukan dari individual tapi menjadi badan hukum.
Tentu saja kami juga bergembira mendengar pernyataan Pak Menhub.
Berterima kasih sekali bahwa beliau mempertimbangkan untuk melakukan masa sosialisasi ya.
Hanya saja kami melihatnya secara prinsipal tetap ini adalah hal yang bertentangan.
Untuk kebaikan baik penumpang maupun mitra pengemudi.
Karena artinya nanti ketersediaan menjadi terbatas transportasi pilihan penumpang.
Yang kedua bisa menjadikan harga itu juga tidak terlalu terjangkau lagi seperti sekarang.
Padahal kunci dari online adalah salah satunya meningkatkan produktivitas sehingga harga bisa dibuat lebih terjangkau.
Saya pengen bertanya lagi dari sejak revisi sebenarnya peraturan ini kan sudah dikeluarkan pada tahun lalu begitu.
Tapi revisi ini baru juga diketahui oleh para operator.
Dan harus diterapkan.
diterapkan pada satu april
Sebenarnya sudah cukup belum sih waktu yang diberikan kepada pemerintah?
Jadi memang ini sebetulnya sudah cukup panjang ya.
Memang benar tahun lalu itu mulai dijalankan.
Tapi mungkin efektif waktu itu sebetulnya 1 Oktober 2016.
Hanya saja melihat dinamika pada saat waktu itu.
Prosesnya yang mungkin butuh lebih banyak uji publik.
Implementasinya diundur lagi 6 bulan sampai ke 1 April sekarang.
Di antaranya waktu itu setuju untuk diajak.
Uji publik untuk revisi PM 32 ini.
Uji publik yang pertama dijalankan pada 17 Februari 2017 yang lalu di Jakarta.
Dan yang kedua itu di Makassar pada tanggal 10 Maret.
Kami sangat menyambut positif uji publik ini.
Hanya saja mungkin dua kota dua kali menurut kami kurang karena atensi masyarakat juga sangat besar.
Kemudian juga pemilihan kotanya kami rasa sebetulnya mesti bisa lebih banyak lagi.
Dan tentunya sebetulnya sangat lebih baik apabila bisa dilakukan online polling.
Berarti 11 poin ini memang sudah dikomunikasikan kepada pihak operator dari sejak beberapa waktu lalu begitu?
Ini sudah dikomunikasikan pada tanggal 10 Maret.
Hanya saja memang dari sisi tiga pemain online, baik dari Grab dan dua yang lainnya.
Kami melihat ada dua perubahan kata-kata di sini.
Terutama yang berkaitan dengan batas tarif atas bawah.
Dan atas serta jumlah kuota kendaraan.
Berapa besar dampak dari perubahan kecil itu?
Cukup besar karena ya itu tadi akses terhadap, menurut kami prinsipnya adalah yang terbaik adalah mekanisme pasar.
Sehingga masyarakat menentukan pilihannya berapa banyak dan lain-lain.
Kemudian tarif batas atas batas bawah itu sangat penting untuk dilepaskan ke market mechanism menurut prinsip kami.
Karena kemudian masyarakat bisa menentukan tarifnya sesuai dengan demand dan supply.
Tapi ada faktor ketiga ini yang kita sudah bahas cukup lama.
Hanya saja kami melihat masih tidak disetujui juga oleh pemerintah.
Yaitu kepemilikan STNK.
Yaitu kami melihatnya bahwa kepemilikan STNK itu tidak apa-apa individual selama masih berada di bawah naungan hukum koperasi.
Kalau ini harus menjadi badan hukum, kami khawatir ini akan menyebabkan banyak mitra kami yang tidak bisa lagi bekerja untuk mitra pengemudi online.
Dan ini terus terang mungkin agak tidak sejalan dengan prinsip sharing economy.
Kerakyatan kalau dilihat dari sisi kami.
Jadi sangat mencekam dari nilai-nilai fundamental operasi taksi.
Maksud saya transportasi online ini sendiri begitu ya?
Kami mengerti sekali bahwa emang ada unsur kesetaraan.
Dan ini fungsinya peraturan pemerintah adalah ini.
Dan kami menyambut baik juga.
Hanya jangan lupa selain fungsi kesetaraan harus juga dilihat bagaimana fungsi pilihan publik itu nomor satu.
Yang kedua adalah relevansi dari peraturan itu sendiri.
kami melihatnya sih bahwa
dengan prinsip sharing ekonomi
dan ini terus terang
Dengan bantuan teknologi saat ini, kuota, batas tarif atas bawah itu tidak menjadi terlalu relevan lagi.
Karena sudah bisa dibantu dengan teknologi.
Kalau kami bisa memberi pandangan dan masukan adalah.
Daripada kami yang harus masuk struktur yang mungkin menjadi pola yang agak lama ini.
Lebih baik pemain konvensional yang diberikan akses kepada kesetaraan ini.
Yaitu tidak ada lagi kuota dan tidak lagi batas tarif atas, batas tarif bawah.
Kami lihat juga sendiri kadang-kadang implementasi dari batas tarif atas sendiri.
Di yang konvensional juga agak sulit.
Seperti misalnya di Bali, di kota-kota tourism.
Sering kita lihat kendaraan konvensional yang memberikan charge di luar dari argo yang sudah dibutuhkan.
Sementara kalau misalnya dengan bantuan online.
Sekarang customer sudah bisa melihat berapa harga yang akan di-charge di depan sebelum terjadi perjalanan.
Jadi kami lihat hal ini sudah tidak menjadi relevan lagi.
Daripada kami yang diminta untuk mengikuti itu.
Lebih baik kita lihat kesetaraannya, silahkan yang konvensional menjalankan pola kami.
Dibuka.
Customer akhirnya yang menilai yang mana yang lebih menguntungkan bagi mereka.
Kami mengusulkan begitu sehingga kesetaraan didapat, tapi juga pilihan penumpang juga diberikan.
Dari dua poin ini yang merasa masih memberatkan nih bagi operator.
Dan satu lagi adalah STNK.
Itu apakah sudah pendekatan apa kepada pemerintah yang sudah?
Nomor satu adalah tentunya memang waktu itu butuh waktu.
Sejak kami mengetahui bahwa materi uji publik itu adalah final pada 10 Maret, kami berembuk juga.
Kemudian Grab beserta dua penyedia aplikasi online lain pada tanggal 17 Maret menyampaikan surat isi keberatan kami dengan alasannya juga, bukan tanpa alasan.
Yang kedua memohon waktu sosialisasi.
Karena kami sangat setuju dengan fungsi fungsi keselamatan dalam peraturannya.
Itu kami sangat dukung dari awal.
Hanya saja walaupun kami setuju juga masih banyak detail detail administrasi yang harus dipenuhi.
Yang akan butuh waktu untuk itu.
Grab salah satu yang paling agresif.
Kami memberikan insentif kepada mitra pengemudi kami untuk melakukan uji kir dan lain-lain.
Kami ganti biayanya.
Bahkan kami beri insentif.
Cuman butuh waktu, itu butuh waktu.
Baik, jika akhirnya tetap diterapkan dua poin yang masih tadi masih sedikit memberatkan operator transportasi online ini.
Apa strategi dari perusahaan untuk mengantisipasi hal tersebut?
Nomor satu tentunya kami menghormati keputusan pemerintah.
Bagaimanapun juga kami hormati keputusan pemerintah.
Hanya saja kami mengantisipasi bahwa nanti akan bisa saja sangat potensial terjadi.
Yaitu kebutuhan demand yang tidak terpenuhi.
Karena pada akhirnya masyarakat yang menentukan mau pakai pilihan transportasi mana.
Kalau banyak mitra pengemudi kami tidak bisa berada di jalan.
Tidak bisa menjalankan ini.
Atau kalau enggak nanti ditangkap dan lain-lain.
Akan ada gap yang cukup besar antara demand dengan.
Berarti supply yang merendah ini akan meningkatkan harga transportasi.

nomor satu itu
Tapi yang paling mengkhawatirkan adalah sulitnya didapat.
Nanti layanan pilihan dari masyarakat yang terjangkau dan aman.
Kami melihat bahwa di sinilah kita akan berdiskusi lagi untuk menjaga proses ini.
Kami sangat menyambut baik statement dari Pak Menhub.
Yang bilang bahwa akan ada masa sosialisasi lagi di sini.
Karena semua butuh proses juga.
Kami akan berdiskusi langsung berapa masa sosialisasi yang bisa diberikan.

dengan memberikan fakta fakta di lapangan
Apa saja hal-hal yang realistis untuk memenuhi target dari PM 32 ini.
Sebenarnya pada bulan Februari, beberapa bulan sebelum ini, Grab sudah mengumumkan akan berinvestasi di Indonesia sebanyak 700 juta dolar begitu ya.
Apakah dengan kebijakan-kebijakan seperti ini saat ini akan berdampak kepada Grab's way of doing business?
Ini adalah bagian dari challenge ya, challenge.
Tentunya ini hal yang menjadi proses untuk market seperti Indonesia.
Yang receptiveness-nya terhadap new technology juga tinggi.
Kita lihat Indonesia adalah negara ekonomi terbesar di Asia Tenggara.
Dan tentunya menuju negara ekonomi digital terbesar di Asia Tenggara.
Dan Grab ingin berperan aktif di situ.
Makanya kami umumkan investasi 700 juta US dollar.
Jadi hal seperti ini bukan berarti menarik lagi rencana.
Tidak, kita tetap berkomitmen.
Tentunya kami sangat harapkan pemerintah juga bersama sama mendukung, saling mendukung untuk mencapai pencapaian itu.
Baik bagi kami Grab dengan mitra-mitra kami dan penggunanya.
Maupun secara negara bangsa Indonesia untuk bisa mencapai negara ekonomi digital terbesar di Asia Tenggara pada tahun 2025.
Baik, Pak Rizky, terima kasih telah bersama kami di CNN Indonesia Business.